Informasi lainnya, Presiden Joko Widodo memutuskan proyek pengembangan gas alam cair di Blok Abadi Masela.
Akan dibangun di darat atau onshore.
Presiden menilai kilang di darat berdampak lebih besar bagi pengembangan ekonomi daerah dan nasional.
Menteri Energi dan Sumber Daya Mineral Sudirman Said dan Kepala SKK Migas Amin Sunaryadi.
Segera menindaklanjuti keputusan ini ke investor pengembangan blok gas Masela yakni Inpex dan Shell.
Kedua perusahaan akan diberikan kesempatan untuk mengkaji ulang penghitungan proyek dengan skema onshore.
Sebelumnya Inpex dan Shell telah menyiapkan skenario pembangunan kilang gas alam cair di laut atau offshore.
Alasan utamanya biaya investasinya lebih murah.